Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business hingga akhir 2018.
Bank Indonesia menargetkan seluruh perbankan di Indonesia.
Ke kartu dengan logo burung Garuda, Anda sudah punya.
Yang artinya kartu ini dapat digunakan dalam segala transaksi debit online maupun juga elektronik.
Sekilas, kartu anjungan tunai mandiri ini tampak tidak berbeda dengan kartu ATM pada umumnya.
Namun, pada bagian kanan bawah kartu tampak logo burung Garuda bertuliskan GPN.
Gerbang pembayaran nasional merupakan kebijakan Bank Indonesia.
Yang telah dijalankan oleh 98 bank nasional.
30% nasabah beralih menggunakan kartu GPN.
Selanjutnya, pada 2022, semua nasabah setidaknya memiliki satu kartu GPN.
Kebijakan penggunaan kartu GPN ini dikeluarkan agar sistem pembayaran lebih efisien.
Dan keamanan data nasabah pun terjamin karena pengolahan data bank dilakukan di dalam negeri.
Kita yakin dengan adanya GPN ini, baik industri maupun masyarakat akan memperoleh efisiensi.
Karena infrastruktur yang tadinya demikian banyak.
masing masing harus memiliki sendiri maupun masyarakat akan memperoleh efisiensi
Dengan bersatu dalam sebuah wadah yang namanya GP ini.
Tentunya bisa di sharing cost-nya sehingga lebih efisien.
EDC tidak harus berjejer di setiap merchant ya.
Infrastruktur pun juga tidak harus satu persatu karena satu kartu diterima di seluruh kanal sistem pembayaran.
Sejak April lalu, perbankan di Indonesia telah menerapkan penggunaan kartu GPN pada nasabah barunya.
Pada tahap awal, kartu GPN ini masih berfungsi sama dengan kartu ATM pada umumnya.
Dari pihak bank hanya menjalankan sesuai dengan ketentuan yang dari BI.
Nah, ini memang dijalankan sesuai tahapan-tahapan.
Nah, tahap awal fungsi ATM ya masih sama dengan ATM reguler.
Jadi bisa untuk transaksional lewat e-channel ATM, mesin EDC, itu. Tapi digunakan khusus dalam negeri.
pada tahap satu ini bank bank ini hanya menjalankan sesuai dengan ketentuan dari bi
Bank Indonesia telah menyiapkan 380 ribu kartu berlogo GPN.
Pada 30 Juli sampai 3 Agustus mendatang merupakan pekan GPN.
Semua masyarakat dapat menukarkan kartu ATM lama dengan kartu berlogo GPN di seluruh perbankan tanpa dipungut biaya.
Eka Rima, Surabaya.
Redaksi CNN Indonesia, kami berterima kasih atas besarnya perhatian pemirsa terkait topik gerbang pembayaran nasional.
Kami juga berterima kasih atas beragam kritik dan juga saran terkait presentasi kami bertema Gerbang Pembayaran Nasional ini di program CNN Indonesia Bisnis Pagi pada awal pekan ini.
Dan untuk menelisik seperti apa, lebih dalam lagi, apa sebenarnya manfaat gerbang pembayaran nasional bagi Anda para pemilik kartu debit, saya juga pemilik kartu debit.
Kita akan berbincang langsung saja, sudah hadir di sebelah saya saat ini Direktur Eksekutif Departemen Elektronifikasi dan GPN Bank Indonesia,
Bapak Pungki P. Wibowo.
Selamat pagi, Bu.
Nonton juga presentasi kita, Pak, CNN, Pak.
Nonton ya, Pak.
Tanggapannya bagus, kontennya bagus.
Eye catching beritanya. Saya akan lebih mendalam agar tidak hanya eye catching, tapi lebih mendalam karena saya sudah punya ahlinya di depan saya.
Pak Pungki, gerbang pembayaran nasional, sebuah program yang banyak diapresiasi karena komentarnya juga relatif banyak yang positif gitu.
GPN itu apa sebenarnya, Pak?
Saya punya slide yang disiapkan oleh tim CNN Indonesia Business. Mungkin sebelumnya kita lihat terlebih dahulu untuk awal mengenai mungkin slide selanjutnya bukan yang ini.
Yang awal terlebih dahulu mungkin ada yang selanjutnya sambil menanti mungkin Pak ya.
Nah, ini mungkin silakan Pak Pungki dijelaskan secara lebih mudah dimengerti oleh penonton kita.
Jadi gerbang pembayaran nasional itu ada tiga lembaga, tiga entity yang kita bentuk di situ.
Yaitu lembaga standar.
Lembaga services, dan lembaga switching.
Lembaga standar di situ, segala sesuatu standar peraturan, standar internasional yang harus untuk keamanan IT-nya juga.
Itu yang men-set peraturan dan yang set standarnya dan nanti dikeluarkan oleh peraturan adalah Bank Indonesia.
Ini melibatkan industri, itu di situ dilakukan oleh Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia, ASPI.
Lembaga services ini semua data capturing and monitoring itu dilakukan di lembaga services.
Jadi proses transaksi settlement antara lembaga switching ada empat, itu semua dimonitor di lembaga services oleh penyelenggara transaksi ekonomi, PETEN.
Lembaga switching yang rame tadi kata Mbak, ada empat.
Ada empat lagi ya.
Empat ini adalah lembaga yang saat ini diakui.
Sebagai principal switching di Bank Indonesia.
Untuk menyelesaikan semua transaksi debit domestik di bumi Indonesia yang dikeluarkan oleh seluruh issuer bank yang ada di Indonesia.
Bank itu adalah issuer berarti.
Bang di sini adalah sebagai issuer.
Kartu, dia semua penyelesaian transaksi debitnya dilakukan di Indonesia.
Hanya dalam negeri.
Ya, hanya dalam negeri saat ini.
Jadi GPN ada tiga tadi Bapak sudah sebutkan.
Itu melibatkan baik itu lembaga switching, lembaga services, dan juga standar.
Tapi alasannya kemudian mengapa ini dikeluarkan, Pak Pungki?
Di lembaga switching itu menyampaikan proses RKS.
Yaitu mereka melakukan clearing, settlement, dan rekonsiliasinya.
Itu diselesaikan di lembaga switching.
Nah, GPN ini lembaga switchingnya itu diatur semua prosesnya.
Routing dan pemrosesan transaksinya dilakukan harus di Indonesia.
Satu, national security menjadi alasan yang utama.
baik pak apungki saya jelaskan sedikit
Kita punya slide yang tadi sebelumnya yang awal, mungkin teman-teman produksi boleh mengeluarkan slide yang awal.
Pak Pungki mungkin ingin menjelaskan hal tersebut.
Silahkan Pak Pungki, inikah yang Bapak maksud?
Nah, empat tadi itu adalah lembaga switching yang kita akui yang untuk berperan di gerbang pembayaran nasional.
Sebelumnya itu dilakukan oleh Principal Debit International atau kita bilang istilah kerennya Global Principal Switching.
Ya, yang ada di Indonesia adalah ini yang disebutkan di atas.
Baik, ada Visa, Mastercard, UnionPay, UCB ya Pak?
Dan ini adalah yang switching.
Mega switching. Nah, data center belum tiba di Indonesia.
Belum ada sampai saat ini, Pak?
Saat ini dengan adanya GPN, empat ini tetap bisa eksis.
Membantu pemrosesan yang ada di gerbang pembayaran nasional.
Ya, karena itu mereka mulai membangun data center di Indonesia.
Baru mulai membangun data center di Indonesia.
Dua di antaranya sudah punya.
dua di antaranya sudah punya
Sudah punya di Indonesia.
Yang mana saja Pak yang sudah memiliki server?
Dia sudah punya, dia kelihatan.
Beliau sudah punya ya, begitu. Baik.
Dan transaksi sekarang diproses di luar Republik Indonesia, mereka sudah menyiapkan untuk bertransaksi di sini.
Dan mereka sudah kerjasama dengan empat lembaga switching tadi.
Jadi istilah sorry yang ada di berita di YouTube.
Brand tersebut.
Mereka senang malah bisa bekerja saat ini bisa bekerja sama.
Mereka tahu kita hargai sebagai global principle switching.
Dan juga mereka juga berpartisipasi walaupun biaya yang di charge lebih murah.
Karena Indonesia potensial marketnya tinggi.
Dan di situ adalah sistem kedaulatan pembayaran nasional kita terjaga dengan sejuk.
Dengan manis, dengan
Sepakat dengan kedaulatan yang menyejukkan dan cantik tadi itu.
Karena kita sebagai negara yang open economy.
Sejak dulu pun di Undang-Undang Dasar pun tahun 45 bahwa Indonesia berperan aktif dalam internasional ya.
Pergaulan internasional berdasarkan kedaulatan dan lain sebagainya.
Nah, di sini kita jalankan dengan baik.
Kita tidak anti atau apa.
Has to follow our regulation dan kedaulatan.
Dengan pendekatan, dengan bicara yang sejuk, dengan kesempatan mereka bekerja sama dengan lembaga switching data DGPN, secure.
Baik, kalau kita tarik kronologi 2017 akhir GPN diluncurkan.
Teman-teman prinsipal global yang untuk bagian switching tadi baru akan membangun server begitu?
Mereka begitu pada saat kita bicara kita akan melakukan ini, mereka mendukung dan mereka mulai membangun dan saat ini sudah berdiri.
Di bumi Indonesia.
Baik. Kemudian yang poin ketiga Kak, potential loss bagi Republik Indonesia atas pajak yang tidak dipungut bisa Pak.
Itu terkait dengan poin 2.
Dulu diproses di luar ya, diproses di luar.
Segala pemrosesan di luar. Berarti ada data kita yang keluar kan?
Ilustrasinya Pak, saya mau transaksi debit menggunakan salah satu switching principal global itu di.
Diproses dan di routing di luar negeri.
Di luar negeri, oke.
Sehingga pemrosesan biayanya ada di luar kan gitu ya.
Di luar negeri, tidak masuk sebagai.
Nah, sekarang harus di bumi Indonesia dan otomatis kalau ada di bumi Indonesia kan jadi objek pajak.
Kalau dulu berarti bukan ya.
Gitu. Baik. Berarti sebelumnya tidak objek pajak, kali ini dengan.
Mungkin tidak semuanya, karena ada juga ada yang dilakukan di sini.
Membawanya kembali ke dalam negeri.
Dan cantiknya program ini adalah kita welcoming tetap.
Principal Switching Global tetap senang karena tetap bisa berusaha di Indonesia bekerja sama dengan GPN kita.
Dan kita juga me-welcome dengan baik.
Tetapi satu, dengan adanya kerjasama ini yang sudah eksis di lembaga switching GPN.
Gerbang pembayaran nasional juga harus meningkatkan kemampuan.
lebih kompetitif lagi
Lebih kompetitif gitu ya, tapi dia membantu gitu ya.
Jadi mereka harus juga bisa menyediakan service yang diatur di lembaga standar sesuai dengan standar internasional.
Sesuai dengan yang pernah dilakukan sebelumnya.
Karena itu kita harus berpacu.
Karena itu kita harus tetap profesional.
Menjalankan standar yang ada.
Tetapi dengan harga yang lebih murah.
Dan memberikan pajak juga untuk negara.
Memberikan pajak bagi negara.
Saya sedikit Pak, ini terkait dengan MDR Pak, Merchant Discount Rate.
Dan salah satu yang tertinggi di ASEAN artinya.
Sebelumnya, sekarang udah enggak.
Kemudian kita ingin tahu.
Setelah kita menghitung.
Kan tentu saja menyediakan jasa sistem pembayaran ada biayanya.
Setelah kita menghitung.
Apakah ini terlalu rente ekonomi?
Kita menghitung kepantasan gitu ya.
Kepantasan yang masih bisa diterima sebagai penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Dan tetap mempunyai appetite untuk melakukan itu.
Kan kita juga.
Mereka juga bukan pekerja sosial.
Dan masyarakat masih cukup senang gitu ya.
Karena tidak terlalu mahal gitu.
Dan itu sangat membantu loh, Mbak.
Sangat membantu masyarakat menghitung sekarang mereka.
Oke, kalau saya bertransaksi ini dengan lebih murah.
Membantu empat yang sudah ada ini.
So, jadi kita mencatat.
Ini tiga hal penting yang sangat menyenangkan adalah.
Satu, sistem pembayaran lebih murah, aman, dan efisien serta handal.
Jadi masyarakat kepentingan kepuasan konsumen terjaga.
Secara makroekonomi yang paling penting adalah.
Kita national security terjaga.
Dan juga tentunya income melalui tax masuk gitu ya.
Yang ketiga, kita menunjukkan sebagai negara yang welcome.
Kepada investor asing dengan cantiknya kita berbicara.
Mereka bekerja sama dan telah terjadi.
Baik, Pak Pungki, dari penjelasan Anda dan kita tahu sendiri.
Pasar potensial terbesar di Asia Tenggara.
Kita rajin sekali bertransaksi.
Apakah dengan hadirnya GPN menimbulkan gejolak juga?
dan juga dengan switching principle
Gejolak dalam arti gini.
Karena kita berkomunikasi dengan.
Kita berkomunikasi dengan baik.
Duduk di meja yang sama.
Karena dia berpotensi kehilangan bisnis besar di Indonesia.
Tapi sekali lagi tadi yang poinnya Mbak.
Untuk investor untuk masuk.
Karena memang kita potensial marketnya besar sekali.
Apalagi dengan kestabilan politik dan keamanan yang begitu terjaga.
Tentu saja investor akan masuk. Gitu.
tetapi kita menghitungnya di bank indonesia disini
Sistem pembayaran harus aman, efisien, handal, dan affordable.
Karena itu harga semacam ini adalah yang bisa kita lihat.
Oke, jalan ya, gitu ya.
Untuk dengan ini.
Principal switching global kita undang untuk tetap membantu.
Dan ternyata mau semuanya ya.
Kami memberi apresiasi pada Bang.
Saya ingin melanjutkan dengan apa yang harus nasabah lakukan saat ini setelah GPN diluncurkan.
Oke, ada lagi. Silakan.
Mungkin dimunculkan sedikit.
Pak Pungki ingin menjelaskan di layar, di screen kita mengenai MDR tadi.
Bukan yang sebelumnya.
0,75%. Oh, jadi ada poin tersebut.
Dan untuk bantuan sosial non tunai, berapa yang dibayarkan?
That's for Indonesia, untuk masyarakat yang kurang mampu, kita harus berikan yang terbaik.
Sebuah peradilan untuk masing-masing.
Tapi untuk kelompok tertentu yang menyangkut hajat hidup orang banyak seperti pendidikan.
Dan target jangka panjang.
Target jangka panjang.
Poin Bapak Jokowi dan Gubernur kami Bapak Perry Warjiyo, pendidikan menyangkut orang banyak.
Dan itu adalah modal aset bangsa Indonesia.
Bantuan sosial non tunai sekarang bisa menurunkan kemiskinan 0,93 insya Allah kan.
Itu non tunai sekarang.
Saya sampai speechless.
Saya ingin tanya nasabah kayak saya harus ngapain setelah ada gempa.
Tapi sebelumnya Pak, 3 menit telah berlalu, kita lihat Pak ke bursa seperti apa ya.
IHSG dibuka pada perdagangan pagi hari ini.
Wow, kita rebound ya setelah kemarin kita terkoreksi ya.
Jangan-jangan gara-gara Bank Indonesia datang ya Pak.
Ini saham perbankan mudah-mudahan menopang ya Pak kinerja hari ini.
enam ribu empat belas level psikologis yang sangat baik
Yang sangat berpengaruh, tipis memang, tapi semoga saja Wall Street yang ditutup menghijau pada perdagangan kemarin memberi energi juga, menular ke bursa domestik sehingga kita juga berada di teritori positif.
Dan yang menarik juga Pak Pungki, Apple salah satu yang banyak juga pengguna di Indonesia.
Kemarin sahamnya 1 triliun dolar Amerika Serikat.
Jadi 14.400 triliun rupiah kalau dikonversikan ke rupiah.
Yang pertama kali dalam sejarah perusahaan terbesar, market cap.
Di confirm kan?
Pendapat Mbak.
Indonesia a big potential market.
Cinta Indonesia, kita jaga Indonesia dengan baik.
Nah, betul Pak. Kita ke rupiah ya Pak, kita lihat.
Nah, ini yang agak bismillah.
Oh Pak, kita terkoreksi Pak Pungki.
Tapi kami mengapresiasi ketika Bank Indonesia selalu mengatakan bahwa akan selalu ada di pasar, memberikan kebijakan-kebijakan yang relatif.
Tentunya tidak akan membiarkan rupiah sendirian.
Pak Pungki, kita akan kembali saat lagi dengan clue ya, ataupun juga apa langkah-langkah real yang harus saya dan Anda yang memiliki kartu debit lakukan selanjutnya.
Kami kembali saat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Business.
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kembali kita lanjutkan perbincangan bersama Direktur Eksekutif Departemen Elektronifikasi dan GPN Bank Indonesia,
Bapak Pungki P. Wibowo. Pak Pungki masih bersama kami saat ini.
Terima kasih, Pak.
Selanjutnya saya penasaran, lantas banyak juga yang bertanya.
Terus sampai tanggal 3 itu apakah udah terakhir Mbak Hera gitu? Atau jangan-jangan masih panjang jangka waktunya?
Terima kasih Mbak Ira. Mbak Ira mention mengenai tanggal 3.
Sebetulnya ini adalah kampanye aja, waktu kampanye. Penukaran tetap berjalan sepanjang tahun, gitu ya.
Jadi tapi dengan tadi.
bukan hari terakhir berarti tanggal tiga
bukan hari terakhir
Kampanyenya sampai tanggal.
Tanggal 3, insya Allah nanti dilanjutkan lagi.
Berarti CNN membantu kampanye BI ya Pak?
Jadi mendorong mereka untuk berlomba-lomba.
Dan juga satu, Mbak memberikan berita yang bagus, apa, mendorong, tapi dengan yang lebih sejuk.
Oh, kita agak panas ya kemarin.
Mendorong sehingga bank juga terdorong untuk menyediakan kartunya secepat cepatnya kan.
Jadi kita lakukan semuanya gitu ya.
Ini untuk masyarakat, ya perbankan harus sediakan.
Peralatan EDC, tadi saya lihat EDC harus tersedia juga.
Masyarakat segera bergerak tukarkan dan tidak boleh ada biaya ya penukarannya.
Pak, kita lihat ini ada slide mungkin yang kami juga butuh keterangan mungkin singkat dari Bapak.
Logo GPN-nya seperti apa, boleh diterangkan secara singkat, Pak?
Jadi logo GPN ada di kanan bawah ya.
Selalu di kanan bawah ya Pak?
Baik yang Garuda Merah atau Garuda Putih ya.
Di situ ada di kanan bawah.
Di situ ada lambang bank sebelah kanan atas biasanya ya.
Nah, manfaat kartu berlogo GPN.
Di sini dapat digunakan semua transaksi di semua mesin EDC di seluruh Indonesia.
Saya butuh bantuan Mbak.
CNN dan juga seluruh pengguna kartu debit.
Kalau ada EDC di mana pun bilang.
Oh mbak, kartunya bank ini.
Laporkan ke Bank Indonesia.
karena itu tidak boleh
Harus bisa semuanya untuk adu debat.
Jadi kalau nanti terutama di airport-airport.
Kan kita lihat di lounge itu terutama.
Ada 10, itu salah.
Laporkan ke Bank Indonesia.
Masyarakat tidak dikenakan biaya oleh merchant.
Jadi nanti kalau ada surcharge.
Persen atau 3%.
Laporkan ke Bank Indonesia. Jadi dua hal, lapor.
laporkan ke bank indonesia
Ada ini apa di website kita.
Harusnya masih bisa ya Pak.
Tidak.
Tidak ada biaya.
Tidak perlu membawa uang tunai dalam jumlah besar tentu.
Karena kita sekarang menggunakan kartu debit.
Meningkatkan perlindungan konsumen dalam pengamanan data transaksi nasabah.
Tadi saya matur bahwa data semua diproses dan di routing dalam negeri.
Untuk national security terjaga ya.
Seperti salah satu medsos, masalah kebocoran data.
Insya Allah data yang dengan GPN ini semuanya tetap akses di bumi Indonesia dan dijaga keamanannya.
Karena itu Bapak Gubernur kami, Bapak Perry Warjiyo selalu mengatakan national security.
Yang ini tadi sudah kita bahas ya Pak ya, MDR ya.
Kita ke slide selanjutnya mungkin.
Mumpung kita punya Pak Pungki langsung di sini.
Pak, ini skema harga, Pak.
Mungkin dijelaskan secara ringkas saja.
Untuk uang elektronik ya.
Kalau kita bicara uang elektronik.
Us dan of us mungkin bisa diberi keterangan.
On us itu adalah kalau mamanya Mbak punya kartu, sebagai contoh saya bicara di sini.
EDC-nya Bank X.
Dilakukan di EDC Bank X.
Penggesekan.
Atau ATM Bank X.
Itu tidak boleh di top up di bawah 200 ribu itu gratis atau nol.
Top up di atas 200 ribu maksimal Rp750.
0 sampai dengan 750.
Tapi kan yang sekarang mau yang e-money itu penerbitnya banyak.
Ada kompetisi kan?
Bank-bank kompetisi kan.
Masa walaupun itu peraturan boleh.
Karena ini pasar ya.
Pasar persaingan sempurna.
Market speaks gitu ya.
So, competition akhirnya menciptakan efisiensi.
Penerbit dapat menetapkan biaya transaksi dengan besaran yang berbeda-beda.
Diatur menjadi lebih murah.
Kalau top up uang elektronik of us.
Itu bervariasi antara 1.000 sampai 1.000.
Contohnya top up uang elektronik juga mitra Indomaret.
Itu Mbak ya.
Dulu tuh sebesar ini loh, Mbak.
Sekarang kita nggak boleh.
Boleh kena tetap kenain biaya of us-nya.
Ini ya Pak, kalau persaingan yang ke 0 rupiah nggak apa-apa.
Khawatirnya jangan sampai ada supaya nggak jadi ke harga maksimal gitu ya.
Tidak boleh kaget, tidak kasih.
Ini akan kita evaluasi secara bertahap.
Jadi ini ada perbedaan tadi.
Kita slide selanjutnya boleh Pak Pungki?
Selanjutnya kita punya.
Nah, ini adalah untuk transaksi pembelian penggunaan tidak dikenakan biaya ya Pak ya?
Itu terminal usage fee itu contohnya seperti apa, Pak, agar lebih mudah?
Terminal usage fee itu kalau umpamanya kita mau bertransaksi misalnya di tol, misalnya di tol ya.
Atau di DC.
Tadi ada pembagiannya, Mbak.
Jadi bukan hanya ke principal switching semuanya gitu ya.
Ada untuk peralatan.
Ada gitu.
Itu ada bagian-bagiannya kita bagi.
Dulu kan 2,2 tadi tulis di situ ya.
Dulu 2,2 mungkin sebagian besar dilakukan oleh yang punya switchingnya tadi.
Sekarang kita bagi untuk yang menyediakan peralatan maksimum itu 0,35.
Masih memiliki porsi.
Baik, ke selanjutnya kita lihat masih dari data resmi Bank Indonesia, ini skema harga untuk
Ini kartu debit ya Pak.
Nah, ini saya mau dengerin karena saya pengguna juga.
On us ya.
Ini on us itu berarti di edisi yang sama dengan kartu Anda tadi.
Merchant reguler MDR berkisar.
Nah, banyak yang ngatur bilang, kok on us padahal pakai kartunya Bank X, pakai EDC Bank X 0,15.
Jadi Mbak, untuk yang bantuan sosial pun misalnya bank, saya sebutkan banknya.
Bank Mandiri mau transaksi di BNI itu biayanya nol.
Kalau untuk yang transaksi biasa on us itu yang on us dia yang tadinya 0 memang naik ke 0,5.
Untuk mengkompensasi yang tadi, yang of us tadi gitu loh. Kan turunnya jauh tuh. Nah,
Tapi ini turun ya Pak dari 3,5 ya Pak ya?
Sebelum GPN ya.
Turun menjadi
Cukup signifikan ya.
Tapi merchant khusus pendidikan, coba Mbak, 0,15 kalau on us.
On us-nya, baik. 0,15.
Mohon izin khusus SPBU.
0%. 0%. Baik, kita ke slide selanjutnya.
Kita di dalam internal bilang kita kurangi rente ekonomi untuk Indonesia.
Jadi biayanya bisa untuk.
Kata-kata yang membakar nasionalisme.
Pak, masih terkait hal tersebut nih Ofas Pak.
Tadi Onas Pak mungkin.
Pendidikan jadi
Kalau merchant khusus SBPU, kenapa SBPU?
Nah, ini kan orang banyak menggunakan, Mbak.
Hanya tidur malam banyak untuk mendapatkan.
Dan itu salah satu mesin ekonomi nasional ya Pak, mobilisasi dan lain sebagainya.
Sangat bangga Bapak Presiden mengatakan bahwa harga sekarang sudah sama.
Even di Papua dan kita.
Kita kasih dari sistem pembayaran, Pak, untuk biayanya pun kita turunkan dengan sekian.
Jadi masyarakat non tunai biaya turun.
Sama seperti G2P.
Baik, masih adakah kita?
Pak Pungki, skema harga ini tadi kita sebenarnya sudah menyinggung sedikit.
Tapi mungkin Bapak ada yang ingin ditambahkan?
Silahkan Pak mengenai hal ini.
Oke, yang poin atas menarik, Mbak.
Nah, ini harus Mbak tekankan terus, mohon perkenan Mbak ya.
CNN, kami dibantu.
Kebijakan skema harga GPN pada kartu debit melalui penetapan merchant discount rate.
Yang sebenarnya dibebankan kepada merchant plus azas manfaat diterima, yang diterima merchant.
Termasuk penyediaan infrastruktur, jaringan bla bla bla.
Menghindari risiko yang diterima uang palsu.
Merchant loh, Mbak.
Merchant ya.
Jadi pedagang tokonya.
Kalau mereka petugas toko kan sering, Mbak.
Terutama kalau beli perhiasan ibu-ibu.
Aduh, kesel banget, Pak, kok jadi kayak pembeli gitu, Pak.
Jadi transaksi nggak jadi beli. Gitu.
Padahal kan beli kan ada pajak juga yang terima negara.
Itu lapor ke Bank Indonesia.
Karena tidak boleh lagi ada.
Ya, banknya kita peringatkan.
Karena kita mengawasi bank.
Banknya akan memperingatkan kepada merchant.
Dan kita melakukan pengawasan melekat.
Tidak ada mulai.
Tidak ada boleh ada itu terjadi.
Menarik ini mungkin bagiannya menyaksikan kami pagi hari ini.
Apabila Anda mungkin bertransaksi dan ada kata-kata disampaikan Pak Pungki tadi.
Kalau Anda gesek kemudian ada petugas merchant yang mengatakan.
Mau apa enggak gitu.
Anda bisa mencatatnya, memberi laporan pada Bank Indonesia.
Karena akan mendapatkan teguran dari Bank Indonesia.
Dan kita akan cek terus.
Sehingga yang poin pasal 8 ayat 2 PBI kami 1111 PBI 2009 sudah kita bicarakan.
Tetapi sejak ada GBN kita endorse lagi.
Jadi penyedia alat tadi ya, Mbak.
Penyedia alat ya.
Jadi kalau di toko-toko gitu yang punya EDC.
Kerjasama dengan pedagang yang merugikan.
Penjelasannya termasuk ke dalam pengertian tindakan.
Yang merugikan adalah tindakan pedagang yang merugikan prinsipal.
Penerbit acquire dan atau pemegang kartu.
Antara lain pedagang diketahui melakukan kerjasama dengan pelaku kejahatan.
Memproses penarikan gesek tunai.
Gestun nggak boleh kan ya.
Atau memproses tambahan biaya transaksi atau surcharge.
Jadi ada itu, laporkan ke Bank Indonesia karena itu melakukan tindakan yang tidak diperbolehkan. Ada aturannya.
Pak Pungki, sangat insightful sekali.
Untuk kita pagi hari ini.
Saya ingin memberi Anda kesempatan sama-sama.
Bapak.
Pak Pungki, silakan.
Closing statement dari Bank Indonesia.
Khususnya terkait program gerbang pembayaran nasional ini.
Terima kasih, Mbak.
Gerbang Pembayaran Nasional adalah suatu aplikasi sistem pembayaran.
Antar bank penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Sehingga dimungkinkan adanya biaya yang lebih murah.
Biaya yang apakah pemeriksaan yang lebih aman, efisien dan handal.
Ini untuk masyarakat Indonesia beralih bertransaksi secara non tunai.
Dan satu, diproses dan dirouting dalam negeri dalam rangka mendukung perekonomian Indonesia.
So, masyarakat Indonesia beralihlah kepada gerbang pembayaran nasional.
Dan terima kasih khususnya kepada CNN yang mengadakan acara hari ini.
Terima kasih beritanya.
Insya Allah kita terus bekerja sama untuk Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Pungki P. Wibowo.
Direktur Eksekutif Departemen Elektronifikasi dan GPN Bank Indonesia.
CNN pun menyampaikan satu hal.
Kita tidak ada kaitannya satu sama lain.
Tapi kami memang menginformasikan apa yang publik perlu tahu.
Terkait khususnya terkait gerbang pembayaran nasional.
Terima kasih telah bersama kami pagi hari ini di CNN Indonesia Business.